Tidak semudah itu.
Ada satu syarat.
Bebaskan aku dari jurus jaring.
Aku harus mengurung.
Dengan mantra Kalacakra.
Kau Siliwangi. Aku bersumpah, aku akan membalas dendamku padamu.
Aku terkurung dalam sebuah batu dengan waktu yang sangat lama.
Sampai akhirnya aku berhasil menemukan cara untuk menghancurkan mantra Kalacakra.
Aku tidak percaya. Mantra Kalacakra bukan mantra biasa.
Dalam keadaan putus asa.
Selama aku dikurung dalam penjara batu itu.
Aku berhasil menciptakan sebuah jurus penghancur mantra Kalacakra.
Yaitu jurus Nagapasa.
kau terkurung dalam rantai
aku menunggukanmu setelah itu
Aku akan menang.
Aku

Aku
aku ingin punya peng gallery untuk hidupku
Aku dapat menciptakan.
Aku tidak bisa sembarangan.
Mau menerima bantuanku atau tidak?
Tidak akan ada yang dapat.
Karena di dunia ini.
Aku dan Siliwangi.
Menghancurkan mantra Kalacakra.
Apakah dia bisa dipercaya?
Nasib ibuku dalam bahaya.
Aku harus segera mengambil keputusan.
Aku mulai percaya padamu.
Dan aku minta.
Kau buktikan janji.
Tidak semudah itu.
Ada satu syarat.
Bebaskan aku dari jurus jaring pengikat rohmu.
Aku tidak punya pilihan lain.
tidak ada yang bisa diberikan
Akan aku bebaskan.
Aku harus bisa menguasai jurus itu.
Jika suatu saat nanti dia memenjarakanku.
Aku bisa melepaskan diri.
Sekarang.
Kita pergi dari tempat.
Tempat ini. Kisanak.
baik ke sana
Kisanak mau pesan apa?
Siapkanlah makanan yang paling enak di tempat ini.
Baik, akan saya siapkan.
Tapi kalian harus membayar di muka.
Karena banyak yang memesan makanan yang mahal.
Tapi mereka tidak sanggup bayar.
Kau pikir aku tak sanggup bayar?
Kau tak tahu siapa aku?
Jangan sampai dia tahu siapa Raden sebenarnya.
Itu sangat berbahaya, Raden.
Kalau sampai penjahat tahu siapa Raden sebenarnya.
Itu akan menyulitkan kita, Raden.
Kami adalah pengembara.
Masalah uang, Kisanak tidak perlu khawatir.
Sekarang siapkan makanan yang dia pesan.
Baiklah Kisanak.
Saya akan membuat makanan yang paling enak.
Jangan terlalu sombong.
Suruh dia belajar.
Sopan santun.
Baik, Kisanak.
Aku tak suka diatur, Paman.
Menikahi Raden Kian Santang.
Warga, warga.
Datang Raden Kian Santang.
Bangunlah, Paman.
kepala kepala kepala
Sebaiknya kita kembali ke Pajajaran, Kakang.
Jangan mengaturku, Paman.
Kaulah yang harus mematuhi perintahku.
Kita lihat saja Surawi.
kita lihat saja surawisesa
kepala kepala kepala